Sudah menebaknya sekarang. Kita masuk ke cerita ayam kecil. Jadi, pada suatu waktu, di kota kecil Fuzi yang trendy.
Ayam kecil, seekor ayam yang... Wow! Ya, hanya seekor ayam.
Harus mengganti permadani itu.
Selamat pagi, hutan.
Benar dalam membungkammu.
Hai ayam kecil.
Apa kau berbicara dengan pohon tentang alien?
Apakah kau tidak mendengar?
Bertahun-tahun yang lalu, Elian datang dan mulai berbicara dengan pepohonan.
Pertama, mereka baik.
Tetapi saat mereka mulai mengatakan hal yang buruk, pohon-pohon menjadi marah dan berhenti bicara.
Inilah sebabnya mengapa pohon-pohon tidak lagi berbicara.
Kata punya kekuatan.
Jadi, kata-kata memang punya kekuatan.
Tapi dari mana kau belajar tentang alien itu?
Ada yang aneh tentang itu.
Dari akar menjalar tentu saja.
Akar menjalar adalah bagaimana setiap berita menyebar di kota Fuzi.
Itu seperti kereta peluru untuk kata-kata yang melewati dari satu orang Fuzi ke yang lain.
Mamalia dan burung yang biasanya tidak punya banyak hal untuk dilakukan.
Sering memeriksa akar menjalar mereka untuk melihat apakah ada pengomel baru.
Dan untuk berjaga-jaga kalau mereka mendengar sesuatu yang menarik.
Mereka akan menyebarkannya tanpa memeriksa apakah itu benar.
Jadi kau tahu kan?
Kalau aku telah mendengarnya dari akar menjalar, maka itu pasti benar.
Oh, mungkin mereka juga bisa bergerak.
Lalu kemudian alien membekukan mereka.
Aku yakin itulah yang telah terjadi.
Mari kita ke akar menjalar.
Maka mereka melompat ke arah pohon terdekat.
Menarik akar menjalar mengeluarkan omong kosong yang baru saja mereka temukan.
Dan semua mamalia dan burung mulai membicarakan.
Mengapa mereka berpikir bahwa pohon juga pernah jahat?
Soalnya, akar menjalar adalah jaringan fusi yang paling terpercaya.
Keesokan harinya, saat ayam kecil terbangun di rumah telur.

Akar menjalar untuk mencari tahu tentang berita.
Dan yang membuatnya ngeri, ada berita.
Ada beberapa obrolan tentang gunung yang marah.
Mereka terlihat berbicara dengan langit.
Berbicara dengan langit.
Ini tidak menyenangkan. Pegunungan belum pernah berbicara dengan langit sebelumnya.
Ini terdengar mengkhawatirkan.
Aku harus mengatakan ini kepada semuanya.
Dengan niat yang baik, ayam kecil menarik akar menjalar.
Gunung Pemarah telah berbicara ke langit.
Ini tidak pernah terjadi sebelumnya.
Sampaikan pesan untuk keselamatan semuanya.
Dan dengan demikian merasa bangga dengan tanggung jawab.
Ayam kecil meninggalkan rumah telurnya, berlari ke depan.
Itu adalah pagi yang indah.
Dan tak lama kemudian ayam kecil melupakan semua tentang langit yang marah.
Dia mendongak untuk melihat apa yang telah terjadi begitu buruk.
Dan berlari ke depan dengan marah.
Dan menabrak Zaki.
Sesuatu mengenaiku dari atas sana.
Tidak ada apa-apa di atas sana.
Oh ya ampun, kau benar.
Oh, tidak ada apa-apa di sana.
Ini hanya bisa berarti satu hal.
Oh, aku yakin gunung pasti mencoba meyakinkan.
Tapi langit tidak mendengarkan.
Dan ayam kecil melakukan apa yang akan dilakukan oleh warga Fuzi yang bertanggung jawab.
Dia segera menggunakan akar menjalar dan meneruskan omong kosong yang sangat penting.
Hah, gunung tidak bisa menghentikannya.
Langit akan runtuh. Langit akan runtuh.
Untukku.
Dan keributan pun dimulai.

Tidak, tidak, tidak, ini tidak mungkin terjadi. Kita harus melakukan sesuatu.
Aku harus menjadi orang yang bertanggung jawab dan mengatakan ini kepada raja.
Apa kau bersamaku, Zaki? Apakah kau bertanggung jawab?
Ayam kecil dan Zaki berjalan secepat yang mereka bisa memotong kekacauan.
Tepat di samping kolam, mereka menemukan Flusi berlutut dan berkata sesuatu.
Oh ya ampun, oh ya ampun.
Ayam kecil, Zaki, apa kalian mendengar itu? Langitnya runtuh.
Ya, ayam kecillah yang menyampaikan informasi penting itu.
Oh, sulit untuk tahu siapa yang bicara di akar menjalar.
Tapi jangan pikirkan, itu pasti benar.
Ayam kecil mengajak Flusi untuk bergabung.
Semakin banyak semakin meriah.
Sedikit di depan, mereka melihat Murky duduk di lumpur.
Dia belum memeriksa akar menjalar, jadi dia diam-diam menikmati harinya.
Tapi begitu Flusi memberitahunya tentang langit yang runtuh.
Kalian berkata apa? Aku tidak akan membiarkan langit menimpaku dan merusak rambutku.
Oh, tidak hari ini raja harus tahu ini kan? Ayo.
Hanya beberapa pohon di depan.
Mereka sampai di dekat rumah Taski.
Taski adalah gajah yang istimewa.
Tidak ada warga Fuzi yang akan mempertanyakan akar menjalar.
Tidak satupun, kecuali Taski.
Taski mempertanyakan segalanya dan semua orang.
Ke mana kalian semua akan pergi?
Langit akan runtuh, kami akan memperingatkan raja.
Apa? Siapa yang memberitahumu ini?
Mengapa langit runtuh?
Kau dan pertanyaanmu, Taski.
Kami tidak punya waktu untuk bertanya mengapa, apa, dan bagaimana.
Kita harus memperingatkan raja.
Ya, kau bersama kami atau tidak?
Toski merasa ragu.
Tapi dia masih ingin memahami apa yang terjadi dan dia memutuskan untuk bergabung dengan mereka.
Saat mereka berjalan, semakin banyak hewan dan burung yang peduli bergabung.
Akhirnya, mereka sampai di istana raja.

Thank you.
Amin.
kita harus mohon dinding translate

Aku telah membuat keputusan.
Kita akan meninggalkan Fusi malam ini ketika langit sedang tidur.
Ini sekarang konyol sekali.
Kau pikir kau lebih pintar dari kita semua?
Hanya karena kau membaca buku?
Oh, raja yang hebat.
Yang aku tanyakan adalah bahwa kita harus pergi ke tempat di mana langit runtuh.
Dan melihat apa yang terjadi di sana.
Kau sungguh berpikir kami ini bodoh, bukan?
Aku terpukul oleh langit.
Kami tahu ini karena kami melihat ke atas dan tidak ada apa-apa selain langit.
Ya, tapi apa kau melihat ke bawah?
Sesuatu yang jatuh pasti ada di bawah.
Semua warga Fuzi diam.
Mereka menyadari bahwa tidak ada dari mereka yang memikirkannya.
Raja bersama semua hewan dan burung.
Kembali ke tempat di mana ayam kecil mengaku terpukul kepalanya.
Kau berdiri di atas.

kau berdiri di atas bukit
kau berdiri di atas bukit
kau berdiri di atas bukit
Apa pun yang mengenaimu pasti meluncur menuruni bukit.
Mari kita periksa.
Semua hewan dan burung pun kini penasaran seperti Taski untuk memecahkan misteri tersebut.
Begitu mereka berpisah di semak-semak.
Tidak bisakah aku menyimpan biji eku dengan tenang?
Musim dingin akan datang.
Chippy, apakah biji ek ini jatuh di atas kepala ayam kecil?
Tapi kau melarikan diri.
Ada apa dengan tupai dan cintamu pada biji ek?
Apa kau hanya menemukan satu selama hidupmu?
Kau telah membuat dunia kacau.
Memperlihatkan senyum malu-malunya, Chippy mengambil biji eknya dan diam-diam berjalan pergi.
Maksudku, ayam kecil sangat salah.
Bukan hanya ayam kecil, kita semua.
Tidak ada yang bertanya dari mana akar menjalar itu.
Itu ada dan siapa?
Siapa yang mengirimnya?
Jika ada yang memikirkan semua ini sebelumnya.
Ini akan menyelamatkan kita semua dari masalah.
Dan seandainya Toski tidak meyakinkan kita.
Kita akan meninggalkan rumah kita.
Kota Fuzi telah mempelajari pelajarannya.
Mereka terus menggunakan akar menjalar.
Tapi dengan bijak.
Dan langit, ya, katakan saja itu benar di tempat yang seharusnya.